Ayah Anda sudah sembuh. Bapak! Bapak!
Pak Bondan udah.
Tapi jangan dipukulin terus dong. Aduh. Udah kayak bocah lo. Lebih-lebih dari bocah. Aduh, aduh, aduh. Gua gede juga lo. Gua gede nih. Gua gede. Nih, ini urusan lu.
Beres, oke? Ya elah, Tur, lu urus.
Deh. Eh, lu gimana sih, Dik? Malu dong dasi, jas.
Wibawa lu jaga.
Nggak bisa, sesuai dengan peraturan.
Gue udah selesai, udah beres.
Gue mau istirahat dulu, oke?
Bogdan, bagaimana itu bisa terjadi?
Pak, saya sudah.
Kamu sudah merugikan perusahaan ini.
Kamu saya pecat.
Kamu harus mengganti semua kerugian.
Maka dengan sangat terpaksa kamu saya pecat. Jangan.
Mudah-mudahan apa kata dokter itu benar.
Pak Bondan, perhati.
Semoga Pak Bonar ingat apa semua yang terjadi.
Sekarang Pak Bondan.

Jangan meninggal, Bu. Bangun.
Ibu, bangun, Bu.
Ibu jangan tinggalin Bapak, Ibu.
Rasakan, rasakan. Konsentrasi.
Ibu bangun.
Ibu.
Ibu. Ibu bangun, Bu, bangun. Ibu. Ibu.
Ibu, ibu.
Semoga Pak Bondan cepat sembuh.
Ibu, ibu.
Ibu, ibu.
Alamin.
Ibu Jen, Pak Bondan sudah sembuh.
Pingsan, Bu.
Sembuh, tapi pingsan.
Frida, kenapa kita ada di sini?
Tolong periksa bapak saya, Pak Dokter.
Nama Bapak siapa?
Bondan, Bondan Prakoso.
Dan ini anak saya, Frida.
Coba periksa, Pak Dokter. Ini dulu, ini dulu.
Ayah Anda sudah sembuh.

Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gerhana aku datang.
Selamat kau. Bu, Pak Bondan udah sehat. Cika, makasih ya kamu udah Iya, sama-sama. Selamat kau.
Pak Bondan sekarang sudah nggak gila lagi.
Sembarang.
Itu tempat sarang pemabuk.
Pangkalan para penjahat.
Mungkin kita dapat info tentang para penjahat itu.
Lo tau kagak?
Satpam yang tempo hari kita rampok kantornya.
Dia masuk rumah sakit jiwa.
Lo yang udah ngerampok kantornya Pak Bondan.
Udah bikin Pak Buddha jadi gila.
Lo harus tanggung jawab.
Kalau gue nggak mau tanggung jawab.
Aku harus cari pertolongan.
Nak, kamu nggak apa-apa kan, Nak?
Yang lainnya pergi aja duluan.
Aku ada urusan.
ya kalau mogok ngapain teman
Mogok, maaf ya.
Ibu nggak usah ikut mendorong.
Biar anak-anak saja.
Pak Diki tidak boleh begitu.
Menolong Danu.
yah yah ya